Sekretaris Kabinet mengeluarkan surat edaran yang ditujukan kepada para menteri dan kepala lembaga.
Surat edaran itu meminta para menteri dan kepala lembaga tidak terlalu lama berpidato.
Surat edaran terkait pidato tidak terlalu lama diedarkan pada 23 Desember 2016 yang lalu.
Para menteri dan kepala lembaga diminta tidak berpidato lebih dari 7 menit.
Rupanya ketat durasi ya dalam acara yang dihadiri oleh Presiden Jokowi.
Menurut Sekretaris Kabinet Pramono Anung, pembatasan dilakukan hanya untuk mengatur agar materi dan kepala lembaga menyampaikan langsung isi pidato.
Dengan begitu pesan yang disampaikan bisa dipahami dengan baik.